Ajukan pinjaman melalui aplikasi Motion Banking.

Antum punya HP.
Antum punya kontak nomor mereka?
Berarti antum yang hubungin mereka.
Inti dari semua perkara adalah Islam.
Dan tiangnya adalah sholat.
Kagak ada tiangnya, gimana?
Ya ambruk, Bang.
Segitu belum gue gulung.
Gue kagak pernah maksa lo buat sholat.
Gue cuman elu ngejagain bangunan diri elu.
Supaya kagak ambruk.
Kagak mentok jidat.
Gulung lu pade.
Bang Faang diundang sama Ustadz Sepuh.
Ke masjid pesantren.
Bang Apoy juga diundang sama Ustadz Sepuh.
Amunya mau kasih tahu di malam udah Ustadz Faruk ajak kita kumpul.
Pokoknya aneh kagak mau tahu.
Ente yang ngundang si Funky sama temen-temennya.
Kenapa jadi
Salam. Ana mau antum berdua menggagalkan.
Meninggalkan si anak funky dan begundal-begundal.
Lapisan pertahanan yang.
Harus antum lakukan.
Lapisan pertama, antum tebar paku di sekitar wilayah sini.
Lapisan kedua, antum taruh pohon besar di sini sehingga mereka tidak bisa menembus masuk ke dalam pesantren.
Siap, Bang Ustadz.
Antum jalankan tugas. Ana menjaga pesantren.
Oi, kenapa itu?
Tugas dan tanggung jawab ana jauh lebih besar dibandingkan antum.
Ana harus menjaga stabilisasi keamanan dan mengendalikan situasi pesantren An-Nur.
Masih mau protes antum?
Kita tidak boleh membiarkan pesantren An-Nur dirusak. Setuju. Oleh pihak mana pun.

Jangan ke pesantren.

Alhamdulillah. Akhirnya kita nyampe juga ya.
Hehehe. Lo perhatiin deh. Ini gerbang kayaknya baru. Kayak habis direnov ya.
Ada Rossi. Pete kayak kena tuh. Mang, Mang.
Ya Allah. Deg-degannya teh sama kayak pertama kali datang ke sini.
Pesantren Anu.
Gimana? Masuk gak? Ayo. Cap. Modus. Mantap. Begitu mereka.
Kenapa ko? Inda percaya sama ambo? Man.
Sudah jalankan semuanya. Man. Sudah, ambil. Man, man, man, man, itu man.
Iya, Man, ini udah kuat, Man.
Dari tadi belum kelar-kelar.
Sini ente, ente dari tadi ngeliatin aja aneh susah nih.
Ini saja susah.
Tadi aneh kayak gini.
Telingaku sakit, pelan sekali.
Itu sama sama kayak tadi.
Dari tadi aneh kerja.
Antum yang salah.
Ah, iseng biasa. Ini tadi udah.
Eh, lu bocah.
Lu ngapa berdua pada berantem?
Musengin kita ini mah.
Eh, kami mah dijaga ku Allah.
Itu kecoa gede banget.
Nempel di baju.
Ke mana sih itu dua anak bongsor?
Bisa apa tidak menjalankan amanah ana?
Sampai sekarang belum datang.
Anda tidak hafal-hafal kata sambutan.
Kenapa bisa begundal-begundal itu datang lagi?
Masuk ke dalam pesantren.
Apa kerja antum berdua?
Antum menjalankan amanah ana, amanah Ustadz Faruk.
Kenapa mereka bisa masuk ke dalam pesantren?
Kita ngejalanin udah sesuai.
Tidak perlu menjawab.
Cepat awasi mereka.
Jangan sampai kita kecolongan.